Seiring dengan berkembangnya zaman, banyak inovasi yang dilakukan kepada salah satu alat transportasi yang sering digunakan oleh banyak orang, yaitu sepeda.
Jika dahulu sepeda hanya menggunakan tenaga konvensional saja, namun saat ini sudah ada sepeda yang menggabungkan teknologi listrik serta tenaga konvensional untuk memudahkan para penggunanya.
Minggu pagi, sejumlah pegiat sepeda elektrik produksi Amerika Serikat melaksanakan bersepeda santai dari kawasan Senayan menuju Monas.
Sepeda ini mempunyai ciri khas desain bergaya antik atau vintage.
Salah satu yang menggunakan sepeda tersebut adalah Pande, di mana ia sudah menggunakan sepeda elektrik ini sejak tahun 2000.
Dari tahun 2020, jadi awal ada di sini tuh kita udah mulai beli.
Ini buat apa biasanya?
Saya pakai sehari-hari itu untuk commute ke kantor.
Kalau hari Minggu Car Free Day, kebetulan itu juga sangat convenience buat saya untuk ke kantor.
Memang looknya beda ya, looknya itu beda. Terus kalau dilihat dari motornya dan baterainya itu sangat tahan lama.
Kadang saya nge-charge paling seminggu sekali gitu ya, tergantung distance.
Sepeda elektrik yang digunakan ini.
Adalah sepeda elektrik tercepat di Amerika Serikat, di mana dapat menempuh kecepatan 45 hingga 65 km per jam.
Tiap sepeda elektrik ini dilengkapi dengan baterai dengan ukuran 48 atau 72 volt.
Di mana setiap pengguna dapat mengisi daya baterai melalui plug yang disediakan di area baterai sepeda.
Dengan masing-masing daya tersebut, sepeda dapat menempuh jarak 32 hingga 120 km hingga daya baterai habis.
Untuk memiliki sepeda elektrik ini, Anda harus merogoh kocek mulai dari 77 hingga 104 juta rupiah. Reza Siregar, Probokus.